Tahu itu sangat berarti buat kamu. Karena itu dari ayah kamu. Ya kan? Tapi itu cuma
Semalam udah kerjain susah-susah.
Lo tuh gak pantas tahu gue lagi ngapain.
Jadi pahlawan kesiangan?
Mau ngebelain majikan tersayang lo ini?
Arman ada hubungannya dengan masalah ini, Kak.
Raka tidak berharga buat kakak.
Tapi kalung-kalung itu sangat berharga buat aku dan Amira.
Pokoknya gue mau buang salah satu dari kalung ini.
Sekarang kita tanya orang-orang aja kali ya.
Kalung yang mana yang pantas dibuang.
Kakak kenapa sih keterlaluan banget, Kak?
mungkin saya bukannya
Bukan siapa-siapa kakak.
Tapi lihat dong Zahira, Kak.
Dia itu adik kakak.
Mas Aka nggak kasihan sedikit pun sama adiknya sendiri.
Jangan pernah lo sebut kalau dia itu adalah adik gue.
Gue gak punya adik kayak gitu.
Gue akan hancurin kalung ini di depan muka lo.
Pak, saya punya dua kalung.
ini punya kakaknya yang pantas dibuang ya
Ini.
Sedangkan yang ini.
Ini punya cewek menjijikan yang ada di belakangnya.
Menurut kamu Aini suka nggak kalung ini?
Bapak kenapa sih tega banget?
Itu kalung aku kenapa Bapak lempar?
Amira, udah jangan, Amira.
Percuma, Amira, danau ini sangat luas.
Gak mungkin juga kalungnya ketemu.
Aku nggak peduli, Zahira.
Aku harus benar-benar nemuin kalung itu.
Jangan, Amira, percuma.
Enggak, lepasin tangan aku, Zahira.
Amira, jangan Amira.
Lepasin sini aku, Zaira.
Non, non, non.
Biar aku aja.
Biar aku aja.
Kak Mesya jangan, Kak. Kak Mesya jangan.
Aku harus keluar.
amira kamu dengerin aku
kamu dengerin aku
amira kamu dengerin aku
kamu dengerin aku
Amira! Amira, kamu dengerin aku. Kamu dengerin aku. Dengerin aku ya.
Itu cuma sebuah kalung.
Aku tahu itu sangat berarti buat kamu.
Karena itu dari ayah kamu.
Tapi itu cuma benda mati.
Yang lebih penting apa?
Yang lebih berarti itu apa?
Itu kenangan di hati kamu.
Kenangan ayah kamu di hati kamu.
Itu yang paling berarti.
Tapi kenangan itu.
Gak akan hilang di hati kamu.
Dan gak ada seorang pun yang bisa hilangin itu.
Ya kan, Amira?
Itu yang paling penting ya.
Kalau gitu kita keluar. Ya.
Pak Sahrul pulang kampung mendadak.
Tapi kan cuma dia yang biasa ngurusin kuda-kuda di villa.
Mana saya udah janji sama klien saya untuk naik kuda bareng-bareng di sana.
Nanti segera saya carikan penggantinya.
Mana waktunya udah mepet lagi.
Gimana harus cari pengganti?
Basah-basah seperti ini? Tadi saya habis
Kamu pasti orang baru ya di sini. Iya, Bu.
Perkenalkan, saya Leni, pemilik kampus ini.
Saya permisi, Bu.
Amira, tunggu sebentar.
Apakah kamu punya waktu akhir minggu ini?
Kebetulan saya dan keluarga akan berangkat ke Sukabumi.
Dan kebetulan juga salah satu penjaga kuda saya pulang kampung mendadak.
Jadi saya butuh orang untuk bisa membantu saya di sana.
Bagaimana? Kamu bisa membantu saya?
Nanti gaji kamu akan saya berikan lebih.